Minta tolong kepada Ibu Risma, tolong, tolong solusinya.
Karena semua pejabat di dalam itu nggak memberi solusi kepada kami.
Para wali murid yang datang memprotes PPDB tingkat SMP negeri jalur zonasi umum.
Dengan emosional dan penuh harapan.
Bahkan sebelumnya ada wali murid yang tidak tidur demi terus memantau hasil sementara.
Mereka mempersoalkan antara lain jarak, surat keterangan domisili, dan pagu sekolah.
Belum lagi jumlah SMP negeri di Surabaya yang terbatas dalam satu kelurahan dan kecamatan.
Mereka masih berkeras agar anak-anak diterima di SMP negeri karena biaya di SMP swasta mahal.
Bayangkan di tempat saya itu ada 100, ya ada 100 orang, bahkan sekarang sudah 102.
Itu yang jaraknya kurang dari 1 kilo, apakah itu mungkin? Nggak mungkin.
Menurut saya itu yang harus diselidiki, yang harus dibenarkan adalah surat keterangan domisili.
Ini seharusnya nggak ada.
Betul kan?
Iya kan? Nah. Jumlah
Lulusan SD di Surabaya pada tahun ini adalah 46.000 murid.
Sementara daya tampung SMP negeri di Surabaya hanya 26.000 murid.
Bagi peserta didik baru yang tidak diterima di SMP negeri, disarankan mendaftar ke SMP swasta.
Untuk biaya sekolah, pemerintah kota akan memberikan bantuan.
Kami bekerja sama dengan beberapa perusahaan, khususnya dari keluarga tidak mampu.
Memberikan CSR kepada warga kami yang tidak mampu.
Sehingga mereka tetap harus bisa sekolah.
Nah, itu solusinya.
Karena kapasitas daya tampung sekolah negeri sangat terbatas.
Pendaftaran PPDB tingkat SMP jalur zonasi umum telah berlangsung mulai 27 hingga 29 Juni.
Jika tetap sesuai jadwal, pengumuman akan disampaikan pada 30 Juni, dilanjutkan daftar ulang hingga 1 Juli.
Tim Liputan, CNN Indonesia.